Ya, apakah Anda masih bingung jajanan apa yang cocok untuk Lebaran nanti?
Mungkin jajanan yang satu ini bisa menjadi referensi Anda.
Onde-onde biskuit isi kurma namanya.
Perpaduan biskuit meses dan kurma membuat jajanan yang satu ini terasa semakin manis di lidah.
Selain cocok untuk jajanan Lebaran, onde-onde biskuit ini juga pas untuk teman perjalanan mudik nanti.
Penasaran? Berikut liputannya.
Onde-onde biskuit meses isi kurma. Ya, jajanan hasil kreasi ibu-ibu hijaber cantik ini memang tidak seperti onde-onde biasanya. Jika selama ini onde-onde diisi dengan kacang hijau, namun di tangan ibu-ibu ini onde-onde diolah dari serbuk biskuit, meses, mentega, susu, dan kurma. Perpaduan luar biasa yang membuat rasanya.
Untuk membuat jajanan ini sangat mudah dan cepat.
Bahannya yang sebagian besar dari olahan biskuit pun mudah ditemui di setiap toko roti dan supermarket.
Tapi jangan sembarangan memilih biskuit.
Pilih biskuit yang komposisinya banyak mengandung gizi dan minim bahan kimia.
Jadi kita ajarkan ke masyarakat awam, ke masyarakat umum bahwa kita kalau memberi sesuatu bukan hanya biskuit memberi sesuatu.
Yang pertama kita lihat adalah komposisinya.
Nah, begini cara membuatnya.
Remuk dan haluskan biskuit hingga menjadi serbuk.
Campur dengan mentega cair dan susu.
Remas-remas hingga semuanya rata.
Selanjutnya bentuk biskuit yang sudah mengental ini menjadi bulatan-bulatan kecil.
Jika Anda ingin memberikan kesan perayaan Lebaran, Anda bisa mencampurnya dengan cincangan kurma.
Setelah itu, celupkan serbuk meses berbagai rasa hingga merata di kulit biskuit.
Ini cocoknya buat jajanan lebaran kali ya.
Tapi buat mudik juga bisa ya?
Jadi bisa buat di jalan.
Selain bisa dinikmati secara langsung, kreasi biskuit ini juga cocok untuk disajikan sebagai teman perjalanan mudik dan jajanan Lebaran nanti.
Bentuknya yang unik dan rasanya yang super manis nampaknya sangat disukai oleh anak-anak.
Sangat praktis dan bahan bakunya juga sangat mudah.
Kita tidak perlu membakar, mengoven atau harus bagaimana. Dan ini memang anak-anak juga bisa kita ikut sertakan membuatnya karena ini kan ada.

Bagaimana? Anda tertarik untuk mencoba membuatnya?